Di tengah hiruk pikuk evakuasi korban pesawat Lion Air JT610, ada sosok perempuan berani yang turut serta.
Sosok ini bernama Kapten Ni Putu Cahyani Negara yang ikut proses evakuasi korban sejak hari pertama.
Kapten Ni Putu Cahyani Negara, wanita berusia 42 tahun ini ikut menyisir dengan speedboat untuk mencari jasad korban pesawat Lion Air JT610 yang jatuh di perairan Tanjung Karawang, Jawa Barat.
Kapten Putu tergabung dalam tim SAR Kesatuan Pengamanan Laut dan Pantai Pangkalan Tanjung Priok.
Sejak hari pertama, Putu mengikuti proses pencarian korban dan serpihan pesawat di tengah laut.
Pertama mungkin rasa kemanusiaannya dan juga rasa ingin gitu membantu jalannya evakuasi.
Dan ingin tahu bahwa ada benar nggak berita itu.
Karena kebetulan saya nerima berita.
Pagi-pagi bahwa ada kapal, ada pesawat yang jatuh. Nah, saya.
Dan pada saat itu saya ada di kantor.
Sudah di lokasi dan sudah masuk, sudah ikut RIB dan berada di puing-puing itu.
Langsung kita mencari, melihat seperti apa sih di kumpulan puing-puing itu.
Dan ternyata di sana ada banyak di situ.
Ya kalau sebagai manusia kita merasa ngeri ya.
Kepala Pangkalan Penjagaan Laut dan Pantai Tanjung Priok,
Muhlis Tohepali mengaku Putu merupakan satu-satunya wanita yang terlihat mengikuti pencarian hingga tengah laut.
Saya melihat sampai dengan hari keempat, mungkin di sebanyak orang yang terlibat evakuasi ini.
Saya melihat hanya satu.
Wanita yang berada di tengah laut.
Dengan lincah bisa melakukan pengambilan serpihan-serpihan.
Bahkan bisa menyetir itu RIB-nya itu.
Nah, kebetulan saudari Putu ini mantan sebelumnya itu kapten kapal negara.
Niputu yang dibesarkan dalam lingkungan keluarga pelaut ini.
Mengaku sengaja bergabung tim penyelamat ini karena keinginannya untuk membantu evakuasi.
Dia berharap satu bagian dari black box dapat segera ditemukan.
Dan demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News akan kembali setelah jeda berikut ini.